Zul, tolong gantiin dulu ya.
Gue nih dari orok udah keturunan orang kaya.
Lu pan tahu.
Kekayaannya itu tujuh turunan kagak habis.
Gue ada di dalamnya.
Jadi tinggal tunggu jatah dibagi doang.
Kemarin kan gue gak dibagi tuh warisan.
Karena lo tahu abang lo merantau keliling dunia.
Jadi kalau tuh dibagi warisannya.
Kekayaan gue itu melebihi Haji Muhyiddin.
Mau gak lo jadi bini gue?
Atika pikir-pikir dulu deh.
Pakai DP kayak mau ngeridit odong-odong aja.
Tika minta berlian.
Yang kata berlian.
Zul, tolong gantiin dulu ya.
Bang Robi ngapain sih ke sini?
Abang sengaja datang kemari.
Karena merasa ada sesuatu sama Rum.
Rum marah ya sama abang?
Rum gak marah sama Bang Robi.

rom kita ini sudah lama kan
Kenal.
Tidak baik kalau menyimpan sesuatu yang belum tentu pasti kebenarannya di dalam hati.
Apanya yang tidak apa-apa?
Kamu bersikap seperti ini.
Kamu lagi sedang tidak enak hati kan sama Abang?
Rum, abang itu betul-betul tidak ngerti.
Abang tuh tidak tahu.
Jangan diem kayak gini.
Bang Robi nggak ke kantor?
bang robby tidak ke kantor
Izin.
Khusus untuk ketemu kamu.
Ditelepon gak diangkat.
Biasa.
Juga nggak dibalas.

Abang gak fokus kerja.
Kepikiran kamu terus.
Maaf.
kepikiran kamu terus
kepikiran kamu terus
Rum harus ngajar.
Rum harus balik lagi ke dalam.
Karena anak-anak butuh perhatian Rum.
Kalau Bang Robi ngerti perasaan Rum.
Harusnya Bang Robi tahu dong.
kenapa rom bisa seperti ini
Tapi gue udah sampai sini juga.

Masa gue harus balik lagi?
Kayaknya antara Rum sama Robi.
Lagi terjadi sesuatu.
Abang.
Kalau memang abang salah, abang mau introspeksi diri.
Harus masuk ke dalam.
Jangan-jangan Bang Rahmadi tahu.
Kalau Rum sama Bang Robi lagi ada masalah.
Bang Ramadi nggak boleh tahu.
Bang Robi, jangan lupa telepon roomnya nanti.
Rom, Bang balik ke kantor ya.
Rum, abang bawain kue kesukaan kamu nih.
ya ya elah
Jalannya aja yang jelek.
Orang yang disalahin.
Gua turun sini nih.
Jangan cepet marah.
Abah nih orangnya sensi amat sih jadi orang.
Udah deh jalan deh.
Bentar-bentaran nanti.
Ntar juga abah tahu.
Kenapa kemarin?
Tuh, di depan mak.
Beli jamu, Mak.
Bukan kerak telur.
Traktor mana ada, Mak.
Ketahuan gue lagi beli jamu.
Lu kemari mau ngeledek keluarga gue.
Emak begitu sensinya.
Aye pan cuma mau beli jamu doang.
Ya deh, Mbak.
Bungkusin jamu kunyit asem ya.
Kagak beli jamu kuat kandungan.
Kan Rodi kagak hamil.
Bukannya kagak hamil.
Dia itu belum hamil.
Kalau udah waktunya hamil, ya dikasih Allah.
Pasti kasih Allah hamil.
Ngapain lagi lama lama di situ?
Ada emak lagi.
Mang, mang, mang.
Biar nggak bergerak.
Tanapi bade ka mana?
Situ tuh.
Ada emak di situ.
Ntar diapa-apain lagi.
Lindungi Bang Haji Sulam sama emak.
Ada perlu apa sih nongkrong di sini?
Emang kenapa?
Kagak boleh.
Eh Lam, gua bayar pajak jalan nih.
Jadi kagak ada urusan.
Gue mau berhenti, mau jalan, terserah gue.
Ntar emak saya diajak berantem lagi.
Kayak yang udah-udah.
Kurang ajar ya, Ram ya.
Emangnya lu kira gue monster?
Asal lo tahu aja ya.
Terus emak juga teman pengajian gue.
Ngapain juga gue ngajakin berantem nenek-nenek kayak begini.
Apa lagi? Udah uzur.
Lu bilang gue ujur, lu ngatain gue ujur.
Lihat kalau si Tyson masih ada di sini.
Gua tonjok lu.
Nyungsep, tahu nggak?
Udah, Mak, sabar aja, Mak.
Kan mas sendiri yang ngajarin Sulam harus sabar.
Ini udah dibungkusin belum?
Bentar ya kembaliannya.
Ambil kembaliannya lo ambil ya.
Sekarang gue lagi musim sedekah sama orang.
Supaya bisnis gue tuh HMNHM Mart berjalan dengan lancar.
Matur suwun ya, Bu.